Menurut Perintah Undang-Undang BPJS Ketenagakerjaan 40 tahun.
Tentang Sistem Jaminan Sosial Nasional.
PT Asuransi Sosial Angkatan Bersenjata Republik Indonesia atau Asabri.
Dan PT Dana Tabungan dan Asuransi Pegawai Negeri Taspen akan melebur.
Jadi satu, paling lambat pada tahun 2021.
Proses peleburan akan dilakukan oleh tim koordinasi.
Yang dibentuk dari unsur DPR, kemudian BPJS Ketenagakerjaan, Taspen, dan juga Asabri.
Kemarin kami baru dipanggil oleh DPR untuk mempersiapkan hal tersebut.
Dan BPJS Ketenagakerjaan siap untuk hal tersebut.
Dan kita akan bicarakan dengan para stakeholder dan pihak-pihak terkait.